Sekitar 30 keluarga di Cakra Negara Mataram, Nusa Tenggara Barat harus diisolasi.
Setelah salah satu anggota keluarga dinyatakan positif terpapar COVID-19.
Oleh kepala lingkungan setempat, mereka tidak diperbolehkan keluar kampung.
Ataupun menerima tamu selama 14 hari hingga tim kesehatan menyatakan mereka semua sehat.
Warga setempat juga sepakat menutup 4 pintu masuk dan keluar kampung.
Sementara untuk memenuhi kebutuhan logistik ke-30 keluarga itu,
Warga yang masih sehat secara bergiliran mengantarkan sembako.
Dengan tetap menggunakan masker dan pelindung wajah.
Untuk sementara warga yang terpapar tidak diperbolehkan melakukan aktivitas keluar masuk kampung.
Apalagi menjelang bulan Ramadan, kegiatan ibadah harus dilakukan warga di dalam kampung.
Dari sanalah kami mengambil kebijakan untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan warga kami yang terisolasi.
Ini gratis ya Pak untuk warga?
Bantuan akan terus diberikan kepada 30 kepala keluarga tersebut selama 14 hari.
Atau sampai tim kesehatan Kota Mataram menyatakan mereka semua sehat. Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.